Kita juga ada special product.
Seperti ada shawl.
Kita ada Bacuya, si maskotnya.
Yang di mana kebanyakan produk tersebut dibuat oleh
Masyarakat yang akan membeli ini seperti apa? Bisa melalui hanya melalui toko online kah?
Apa mungkin ada toko online-nya atau gimana?
Online akan ada di juaragastore.id.
Atau tempat-tempat yang tadi saya sudah sebutkan dan bisa didapatkan juga di stadium nanti.
Ada 4 stadium, ada di JIS, ada di Bandung Jalak Harupat, ada di Bung Tomo, dan ada di Solo Stadion Manahan.
Untuk peminat para pembeli nih, itu kira-kira dari Juragan Store ini seperti apa Pak nanti pemasarannya, Pak? Ya, sorry, tadi apa?
Untuk menarik peminat pembeli ini seperti apa pemasarannya?
Pemasaran sendiri kita akan lakukan banyak di sosial media.
Sosial media dari kami Juaraga sebagai official merchandise ada di PSSI, kemudian ada di partner-partner kami.
Ya, akan ada di Electronic City dan lain-lainnya.
Itu yang di online, tapi selain itu kita juga akan promosikan banyak di outdoor, ada di beberapa billboard LED kami.